Ada pemandangan tidak biasa di pemukiman warga di Desa Kutarenon,
Kecamatan Sukodono, Lumajang.
Warga sekitar memasang boneka orang-orangan di depan rumah mereka.
Mengenakan pakaian, boneka dari bambu dan tempurung kelapa itu.
Layaknya orang sedang berjaga di depan rumah.
Pemasangan boneka orang-orangan ini bermula dari kejadian aneh.
Yang dialami warga pada beberapa hari lalu.
Warga mengalami teror, pintu rumahnya diketuk orang saat tengah malam.
Namun setelah pintu dibuka ternyata tidak ada orang.
Banyak warga yang menyimpulkan hal itu merupakan pertanda.
Datangnya penggebluk atau wabah penyakit.
Sejak itulah warga akhirnya kompak.
Membuat boneka orang-orangan sebagai pengusir.
Di Desa Kutorenon, boneka ini merupakan warisan budaya leluhur.
Yang dipercaya bisa menangkal wabah penyakit alias penggebluk termasuk virus corona.
Kenapa, Mas, kok masang orang-orang di sini?
Karena ada yang dok-dok pintu di tengah malam.
Ada berapa warga yang didok pintunya?
Kemungkinan sudah ada 6 warga yang dok-dok.
Setelah didodok kenapa, Mas?
Saya buka gak ada orangnya, Mas.
Ya, istilahnya kayak kalau zaman dulu nenek moyang kita itu.
Kan memang ada penyakit dulu itu namanya kemaran itu.
Jadi ya dari orang tua kalau ada penyakit gini.
Biar takut, tahu gimana, anak-anak juga takut.
Mau keluar kan gitu ya.
Saat ini di RW 10 Desa Kutorenon terdapat 3 RT.
Yang sudah memasang boneka orang-orangan di depan rumah untuk menolak pagebluk.